Selain sulitnya masalah pengairan di musim kemarau ini,
Para petani juga dihantui masalah hama.
Seperti yang dialami petani di Kabupaten Cirebon.
Yang harus rela mengeluarkan biaya lebih untuk menangkal serangan hama wereng.
Belasan hektar tanaman padi di Desa Gegesik Kulon,
Kecamatan Gegesik, Kabupaten Cirebon.
Yang seminggu lagi akan panen mendadak mati.
Hama wereng telah menggerogoti tanaman padi hingga kering.
Dan biji padinya menjadi tak berisi.
Kondisi ini sudah berlangsung sejak 3 hari terakhir.
Untuk menghindari menyebarnya hama.
Para petani pun harus mengeluarkan biaya ekstra.
Dengan menyemprotkan cairan pestisida dan pembasmi hama.
Meski tidak semua sawah terserang.
Namun kerugian akibat hama wereng ini mencapai puluhan juta rupiah. Banyak yang keserang itu ya kurang lebihnya 5 hektaran lah. Baru di desa ini aja. Ya baru di desa Gegesik Kulon aja itu. Ini di desa yang lain juga banyak, Pak? Ya banyak juga yang di Gegesik itu juga. Ini merugi nggak, Pak, petani dengan ini, Pak? Merugikan loh. Apalagi Pak tanam keduanya, sedangkan waktu pertama tanamnya itu udah ruginya ya besar-besaran lah.
Di musim kemarau ini.
Para petani juga harus berbagi dan mencari sumber air.
Untuk mengairi sawah mereka.
Pasalnya sebagian irigasi mulai kering.
Dan mereka harus mencari sumber air lain.
Khairudin Imawan, Cirebon.